Hari ini ada rencana mau ke mana?
Aku hari ini mau ke rumah papa mama.
Aku mau jenguk mereka.
Yaudah, aku antar ya.
Mama mau ikut Elsa nggak?
Please enggak, Ma.
Kayaknya mama gak ikut deh, Sa.
Gak apa-apa ya.
Padahal kalau mama ikut aku seneng banget.
Tapi kira-kira kalau memang.
Memungkinkan kita untuk mengadopsi Naila.
Mudah nggak ya?
Ya mungkin kamu ngerti lah maksud aku.
Sebenarnya itu nggak ada yang mudah, sayang.
Selama kamu sendiri.
Aku pun juga sama.
Tapi kalau kita berdua.
Gak ada yang sulit, sayang.
Tapi intinya aku cuma pengen satu sih.
Untuk saat ini aku.
Fokus pada kesembuhan Catherine.
Aku juga benar-benar mikirin kondisi Catherine.
Belum lagi sekarang kondisi aku juga belum fit banget.
Dan itu pasti alasannya bikin pikiran kita jadi nggak jernih juga.
Akan untuk mikirin semuanya.
Kuncinya satu sekarang.
minta sama allah
minta sama allah
minta sama allah
minta sama allah
minta sama allah
minta sama allah
Ya.
minta sama allah
minta sama allah
By the way, gimana kalau misalkan besok kita konsultasi lagi sama dokter kandungan?
Soalnya aku penasaran banget kan.
Udah lama juga kita nggak konsultasi.
Aku nggak tahu perkembangan kita sekarang gimana.
Ya kan kamu ingat sendiri sayang waktu itu dokter ngomong apa.
Di antara kita berdua gak ada masalah.
Jadi Anda berdua.
Tidak ada masalah kesehatan apa pun untuk bisa memiliki anak.
Mungkin saat ini Anda berdua hanya kecapean aja.
Ya, tapi sebenarnya kita berdua juga nggak capek-capek banget sih, Dok.
Ya kan ya?
Dibilang sibuk juga ya nggak terlalu.
Makanya kita juga bingung.

Bisa jadi Anda berdua liburan, tapi.
Pikiran masih dipenuhi dengan masalah pekerjaan.
Kalau memang Anda berdua merasa baik-baik aja atau tidak ada beban pikiran apa pun.
Itu artinya Anda berdua harus lebih bersabar lagi.
Kamu udah inget kan?
Cuman kan aku pengen lebih mastiin lagi gimana kondisi kita sekarang.

Ya aku pengen sih ada opsi.
Cuman kayaknya aku tuh.
Belum siap gitu.
Kalau memang hati kita masih sedikit ragu.
Kita meminta petunjuk sama yang di atas.
Nanti tengah malam kita bangun.
mudah mudahan caitlyn bisa cepat
Kita.
Dari tidur panjangnya. Dan kamu juga minta petunjuk. Tanya mengenai Naila.
No, Sa, Mama benar-benar minta maaf ya. Gara-gara Mama ke rumah Andin ketemu Rena, jadi Mama jadi nggak enak.
Ke kalian. Jadi ngeganggu kalian berdua. Ah, nggak apa-apa kok, Ma. Ya jelas aku jadi nggak enak perasaannya, Ma. Ya, Mama minta maaf ya. Mama ke kamar dulu. Seharusnya.
Kamu jangan ngomong gitu ke mama. Gak ngomong gimana? Ya omongan kamu lah. Ya aku udah ngomong santai kok.
Emosi? Ya enggak. Tapi dengan kamu ngomong seperti itu, Mama jadi kepikiran pasti. Jadi nggak enak juga sama kamu.
Jadi salah. Ya kayak gitu juga. Mama itu cuma nyari obat kesepiannya aja. Jadi ke sana, gak ada maksud apa-apa kok. Kamu pikir aku nggak kesepian?
Setelah kehilangan anak aku. Aku kesepian, No. Ya tapi kan Apa? Kamu tuh emang gak bisa ngertiin perasaan.
Sebenarnya tadi sebelum Papa mau berangkat ke Coffee City, Ma.
Nino telepon aku dan kasih tahu kalau Elsa mau nuntut Andin karena Elsa merasa Andin penyebab kematian.
Keisha. Dan dia mau minta.
Amar jadi pengacaranya.
Itu yang bikin papa stres, Ma.
Aku capek banget, Ma.
Aku mau anak anak kita tuh rukun.
Gak berantem seperti dulu, Ma.
Aku mau mereka damai.
Apa yang mereka alamin sekarang tuh berat, Ma.
Andin kehilangan suaminya.
Capek aku, Ma.
Setiap duka yang anakku terima.
Semua terasa berat.
Tolong ringankan beban mereka, ya Allah.
Yang kayak gini nih selalu bikin deg-degan.
Males banget gue lama-lama sama ancamannya.
Kamu ngapain malam-malam masih ngeliatin handphone?
Ya aku lihat sosmed aku yang lama.
Kenapa nggak boleh?
Mau dilarang juga.
Larang aja semuanya.
Elsa ini benar-benar lagi sensitif banget.
Gimana caranya ya?
Bikin dia tenang dan gak sensi kayak begini.
Sini aku bantu.
Gak usah, gak usah.
Kamu seger banget deh hari ini.
Bentar lagi juga keluar.
Ini nasi goreng kesukaan kamu.
Kamu hari ini ada rencana mau ke mana?
Aku hari ini mau ke rumah papa mama.
Aku mau jenguk mereka.
Please enggak, Ma.
Kayaknya mama gak ikut deh, Sa.
Gak apa-apa ya.
Padahal kalau mama ikut aku seneng banget loh.
Sorry banget ya, Sa.
Mama capek mau istirahat, mau di rumah aja.
Udah istirahat aja di rumah ya, Ma.
Salam buat papa sama mama kamu nanti ya.
Nanti aku salamin ya.
Syukurlah mama gak jadi ikut.
Yaudah, aku tetap anterin kamu.
Kamu duduk dulu, kita sarapan ya.
Kayaknya kamu gak usah nganterin aku deh.
Soalnya nanti aku akan ke beberapa tempat sih.
Untuk beli beberapa makanan juga.
Aku jalan ya.

Taksi aku pasti udah mau nyampe ke sini.
Kamu gak makan dulu, Sa?
Udah terlanjur aku udah pesen taksi.
Kasian drivernya nanti nungguin aku.
Makan yang banyak.
Mama jadi gak enak sama Andin kemarin.
Waktu kamu sama Elsa.